Dan kita ke informasi selanjutnya, ini Menteri BUMN Rini Sumarno mengenalkan cara pembayaran elektronik LinkAja ke ribuan warga Sidoarjo, Jawa Timur Minggu pagi.
Dengan cara pembayaran elektronik ini ditargetkan akan menambah keuntungan BUMN mencapai 500 triliun rupiah untuk tahun depan.
Bersama ribuan warga Sidoarjo dan para pegawai di lingkungan BUMN.
Menteri BUMN Rini Sumarno mengikuti rangkaian ulang tahun Kementerian BUMN ke-21 hingga Jalan Sehat di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu pagi.
Di depan warga dan para pegawai Kementerian BUMN, Rini mengenalkan cara pembayaran elektronik Link Aja.
Cara pembayaran ini adalah kerjasama antara Telkom dan Himpunan Bank milik negara.
Rini Sumarno mengklaim dalam 4 tahun terakhir Kementerian BUMN telah meraih untung hingga 200 triliun rupiah.
Dengan pembayaran secara elektronik, LinkAja ditargetkan akan menambah keuntungan.
BUMN mencapai 500 triliun rupiah pada tahun depan.
jadi insya allah dengan link aja kita mulai dengan bumn keluarga bumn semua harus pakai link aja
Milenial nih kita kan sekarang 60% milenial. Jadi saya nitip para milenial, targetnya nggak tahu berapa tahun.
Depan ya. Insya Allah nggak terlalu jauh.
ya antusiasnya sangat tinggi sekarang kalau nggak salah link ini kan sudah dua puluh lima juta
sudah dua puluh lima juta
BUMN semua harus pakai LinkAja.
Pembayaran elektronik LinkAja saat ini belum diluncurkan secara resmi oleh Kementerian BUMN.
Namun saat uji coba, warga kesulitan dalam mendapatkan akses pembayaran.
Kemarin.
Banyak yang nggak bisa masuk ke link.
Saya kan satu BUMN.
Kalau di LinkAja ini, Bapak sudah punya dana belum di dalamnya?
Iya, masih baru ini kan kita pakai.
Misalnya Bapak nanti sudah ada dana di dalamnya, khawatir nggak sih dengan ada

pasti ada tapi kita kan belum
ini ya untuk jalan sehat ini

pengen tahu aplikasinya lebih jauh pak
Ini untuk jalan.
Karena kan apa kayak beli makan, mau registrasinya harus pakai. Pengen tahu aplikasinya.
Jauh, Mas. Jadi.
yang ini sih nggak sih
Iya. Ada kendala nggak sampai detik ini? Sementara masih ada kesulitan. Kok sih, yang ini saya enggak sih. Yang kemarin aja mungkin salah apa pencet atau jadi kayak terblokir.
Rini Sumarno berjanji akan melakukan perbaikan cara pembayaran elektronik ini.
Yang dapat digunakan untuk seluruh warga Indonesia.
Riku Hadiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.